Meremehkan tapak gajah.
Karena kau dan Mahesa Birawa.
Sama-sama orang yang mempunyai banyak dosa.
Mahesa Birawa terkenal akan kekejaman dan kebuasannya.
Sedangkan kau terkenal perusak kehormatan wanita.
Siapa yang mengganggu semediku?
Saya datang kemari.
Ingin bertemu dengan Eyang Begawan Sitaraga.
Aku tidak kenal siapa dirimu.
Cepat kau tinggalkan tempat ini.
Sebelum amarahku benar-benar memuncak.
Saya sengaja datang kemari.
Untuk membawa satu berita buruk.
Apa yang terjadi pada Mahesa Birawa?
Siapa yang membunuhnya?
saya adalah anak buah maesha birawa
Dari mana kau tahu berita itu?
Saya dulu anak buah Mahesa Birawa.
Dalam usaha pemberontakan terhadap Prabu Kamandaka di Pajajaran.
Mahesa Birawa beserta beberapa orang adipati.
Oleh seorang pendekar.
Yang bernama Wiro Sableng.
kau tak tahu
saya tidak tahu eyang begawat sitaraga
Aku terlambat membantu mereka.
Pasti mereka menunggu kedatanganku.
Dia sanggup membunuh Mahesa Birawa.
Berarti ilmunya sungguh luar biasa.
Pendekar Kapak Maut Naga Geni.
Berarti dia murid si Nenek Edan Sinto Gendeng.
Dia sesumbar mengatakan,
Tidak ada yang sanggup menandingi ilmu silatnya.
Bahkan dia berani menantang para jago-jago silat.
Untuk bertarung dengannya.
Di puncak Gunung Tangkuban Perahu.
Pada hari ke-13.
13.
Bulan 12.
Sangat menghina tokoh-tokoh dunia persilatan kelas 1.
Seperti Eyang Begawan sendiri.
Dan Guru Mahesa Birawa di Gunung Lawu.
Saya akan ke Gunung Lawu.
Untuk melaporkan kejadian ini.
Sejak dulu, aku belum sempat mencoba kepandaian Sinto Gendeng.
Inilah kesempatan bagus untuk mencoba sampai di mana kehebatan muridnya.
Kalau begitu, saya mohon diri.
Guru Mahesa Birawa di puncak Gunung Lawu harus diberitahu tentang berita buruk ini.
Eyang Begawan.
Kalau aku memiliki pedang pusaka.
Pedang siluman biru.
Jadi, kau murid siluman biru?
Saya memang titisan siluman biru.
Simpan baik-baik pedang pusaka ini.
Hati-hati bila menghadapi kapak maut naga geni.
Kau pasti sedang melamun.
Untuk jadi pengantin.
Akan jadi impian.
Kau tidak mungkin.
Setan cebol dari mana kau?
Keluar dari sini!
Asih Permani adalah milikku.
Tidak satu lelaki pun.
Yang bisa menyuntingnya.
Keinginan tapak gajah.
Tidak pernah gagal.
Akan kuhancurkan mulutmu.
Apa yang bisa kau perbuat?
Jangan bawa anakku.
Jangan kau bawa calon istriku.
Atau kubunuh kau.
Sekarang kau ikut aku.
Makhluk apa lagi yang
Berani mencampuri urusanku.
Jadi empuk. Aduh.
Kok? Ah? Ah? Eh? Eh. Kok.
aku tuh jururawat
kok jadi empuk
kok jadi laki laki
Karena ada berita buruk yang harus kusampaikan.
Namaku Kalingundil.
Aku anak buah Mahesa Birawa.
Di mana muridku itu sekarang?
Dia kalah dalam pertarungan.
Dia lari entah ke mana.
Untung aku tidak memberitahu.
Bahwa Mahesa Birawa telah mati.
Siapa yang berani mengalahkan muridku itu?
Seseorang yang bergelar.
Pendekar Kapak Maut.
Sinto Gendeng sudah lama mengundurkan diri dari dunia persilatan.
Memang bukan Sinto Gendeng.
Tapi muridnya yang bernama Wiro Sableng.
Yang telah mengalahkan Mahesa Birawa.
Ini tidak boleh dibiarkan.
Murid nenek gendeng itu mesti kubikin mampus.
Hei, Kalingundil.
Di mana murid nenek gendong itu berada?
Kita tidak perlu repot mencarinya.
Dia akan menunggu kita di atas puncak gunung Tangkuban Perahu.
Tepat pada hari ke-13, bulan 12 nanti.
Bahkan tokoh-tokoh silat kelas utama.
Juga ditantang oleh murid Sinto Gendeng itu.
1000 tokoh utama.
tidak ada yang bisa mengalahkan

Nyawa Wiro Sableng adalah milikku.
Dia sudah berani menantang tapak gajah.
Kalingundil menantangku di puncak Gunung Tangkuban Perahu.
Kalau untuk membalas dendam, itu bisa dia lakukan.
Di tepi.
Yeah!
sedikit minggu kemudian
nempat pak s denting kita menjadi penyadar
Yeah!

Aku mohon, luluskan permintaan terakhirku.
Jangan membunuh ayahku.
Ampunilah ia, Wiro.
Kenapa Kalingundil tidak hadir?
Padahal dia yang menjanjikan.
Aku datang ke sini.
Rupanya ketua perguruan Teratai Putih hadir juga di sini.
Guru besar sampai turun gunung.
Tentu ada persoalan yang sangat penting.
Kalau pendekar Gunung Lawu muncul di gunung yang sunyi ini.
Tentu punya maksud tertentu.
Apakah kedatanganmu untuk membantu Iblis Wiro Sableng?
Untuk menghancurkan kepala murid Sinto Gendeng itu.
Dia telah mengalahkan muridku.
Dan menantangku di tempat ini.
Sinto Gendeng mempunyai murid berhati iblis.
Dia telah membasmi seluruh murid perguruanku.
Juga menantangku bertemu di tempat ini.
Manusia seperti Wiro Sableng harus dilenyapkan dari muka bumi.
dan menantangku bertemu di tempat ini
Pendekar dari mana lagi ini?
Aku tidak merasa mengundangnya.
Hai orang tua.
Jangan sembarangan menuduh Wiro Sableng.
Dan kau si Tua Cebol.
Kau juga harus tahu.
Wiro Sableng tidak pernah menantang kalian untuk bertemu di gunung ini.
Jangan menuduh seenaknya saja.
Siapa kau, pendekar?
Ikut campur membela Wiro Sableng.
Kau tidak perlu tahu siapa aku.
Aku datang untuk meluruskan tuduhanmu yang tidak benar.
Jadi berarti kamu membela perbuatan jahat Wiro Sableng?
Pendekar ini pasti ada hubungan kerjasama dengan Wiro Sableng.
1000 orang cebol macam kau.
Aku tidak akan gentar.
Damu karena kau.
Mahesa Birawa sama-sama.
Ketajaman dan kebuasannya. Sedang.
Kan kau terkenal perusak.
Ternyata kau yang telah menggagalkan segala rencanaku dan membunuh muridku.
Guruku menyuruh aku mengembara, justru untuk menumpas tindakan kekerasan dan kejahatan.
Ternyata pendekar itu adalah Wiro Sableng.
Apa maksudmu, anak tolol? Kau pikir bisa mengelabui aku?
Kalau kau benar Wiro Sableng, kau harus bertanggung jawab atas kematian murid-muridku.
Mau percaya atau tidak, itu bukan perbuatanku.
Kalau kau masih penasaran, hup.
Mari kita bermain-main orang tua.
Kalau dia mengerahkan seluruh tenaga dalamnya, aku bisa celaka.
Baru kali ini aku menemukan lawan yang tangguh.
Orang tua ini tampaknya bukan golongan si setan cebol itu.
Aku tidak boleh membuatnya celaka.
Akan kubunuh dua-duanya.
artinya nephew tolong ya
Wulan Kelabang Ijo.
Pukulan matahari.
Harus hati-hati.
Kau
Begawan Sitaraga sudah lama bertapa di
Kau murid Sinto Gendeng yang membunuh Mahesa Birawa.
Sudah sepantasnya dia mati.
Kalau dia masih hidup, perbuatannya menyusahkan banyak orang.
Kau sudah bosan hidup, Wiro Sableng.
Hidup dan matiku bukan di tanganmu, si jenggot putih.
Aku mau tahu siapa orang yang menyuruhmu datang ke tempat ini.
Kau akan tahu sendiri.
Kalingundil, ternyata kau biang keladi penyebar fitnah.
Mengadu domba aku dengan mereka.
Kalau Begawan Sitaraga mendengar bahwa sahabatnya Mahesa Birawa mati dibunuh.
Sepatutnya dia akan menuntut balas.
Sampai jumpa.